Setelah gempa berkekuatan 6,5 di Pidijaya,
Aceh, Panglima TNI Iskandar Muda mengerahkan penuh personil di setiap titik lokasi evakuasi.
Ya, dan semua ini dilaksanakan demi mempercepat proses pencarian korban.
Yang masih tertimbun reruntuhan bangunan di Kabupaten Pidijaya dan Bireuen.
Ini adalah hari ketiga setelah gempa berkekuatan 6,5 skala Richter.
Ini hari ketiga setelah gempa berkekuatan 6,5 skala Richter.
Mengguncang Aceh yang kemudian memporak-porandakan Kabupaten Pidie Jaya pada Rabu kemarin.
Mayjen TNI Tatang Sulaiman, Panglima Kodam Iskandar Muda menyatakan.
Untuk mempercepat proses evakuasi,
Seluruh anggota TNI dikerahkan setiap titik lokasi tempat warga tertimbun reruntuhan.
Hari Kamis, Pangdam Iskandar Muda mengunjungi tempat lokasi yang berdampak bencana.
Seperti di Kecamatan Merdu, Tirenggadeng, Ulegle, dan Samalanga.
Sini dulu. Sementara maksimal kita kerahkan personil yang dekat di sini, jajaran TNI, itu batalion-batalion yang dekat di sini, batalion 113, batalion Armed, batalion Cavalry, batalion Seni, ada seribuan lebih. Terus kemudian dari jajaran Polda, semua satuan Polsek, Polres sebelah tetangga dari Bireuen juga hadir di sini untuk membantu mempercepat proses evakuasi.
Selain membantu proses evakuasi,
Personil TNI juga turun mengamankan dan mengevakuasi barang milik korban dari reruntuhan agar tidak dijarah.
Muhtar Yusuf, Pidijaya, Aceh.